Sementara tingginya harga kebutuhan pokok dan rumah tangga di Madura.
Membuat warga Kepulauan Sapudi nekat bertaruh nyawa.
Membeli kebutuhan Lebaran ke Pulau Jawa.
Dengan bergelantungan di kapal kayu, mereka nekat menerjang ombak besar.
Demi membawa aneka kebutuhan mulai dari sembako hingga meja kursi.
Untuk menyambut Lebaran.
Tingginya harga kebutuhan pokok dan perabot rumah tangga.
Di sejumlah pulau di Madura membuat warga asal Sapudi.
Mulai berbelanja kebutuhan Lebaran di Situbondo.
Warga dan barang bawaannya pun mulai memenuhi bibir.
Pantai pelabuhan tradisional Pantai Jangkar untuk dibawa pulang.
Tak hanya sembako, warga juga membeli perabot rumah tangga.
Seperti meja, kursi, dan aneka kebutuhan lainnya.
Namun yang menarik sekaligus mengkhawatirkan ternyata.
Untuk bisa menuju kapal yang berada di tengah laut.
Rupanya kondisi ini sudah menjadi hal biasa bagi warga Madura.
Mereka harus terombang ambing di tengah laut.
Dan bergelantung dihantam ombak demi barang bawaannya.
Meski ada kapal feri, warga tetap memilih menaiki kapal kayu.
Dengan alasan dapat turun ke pantai yang paling dekat dengan rumah mereka.
Sementara jika naik kapal feri, mereka hanya bisa dua kali sepekan.
Dan harus naik kapal lagi menuju rumah mereka.
Meski tidak layak untuk transportasi laut.
Namun otoritas Syah Bandar tetap membiarkan sampan kayu beroperasi.
Padahal kondisi ini jauh dari keselamatan.